Pemerintah Kota Tegal, Jawa Tengah mencanangkan pelaksanaan tatanan baru New Normal.
Setelah berakhirnya masa pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Pencanangan new normal atau tatanan normal baru ini didahului dengan apel persiapan.
Dilanjutkan dengan pengecekan alat penunjang pelaksanaan new normal.
Pada hari Sabtu, Kota Tegal resmi melaksanakan era normal selama satu bulan.
Mulai tanggal 30 Mei hingga 30 Juni 2000.
Setelah berakhirnya pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Kota Tegal adalah kota pertama yang siap dan akan memberlakukan new normal.
Pemkot Tegal menyiapkan seluruh personil baik TNI, Polri yang dibantu Satpol PP.
Dishub, BPBD, dan tim medis untuk bertugas di pusat-pusat perbelanjaan.
Seperti pasar dan mal.
Untuk protokol kesehatan, Pemkot menyiapkan 10 bilik disinfektan.
Thermal gun dan 10 tempat cuci tangan.
Beserta ambulans yang disebar di beberapa pusat keramaian.
Bersama seluruh jajaran Forkopimda.
Khususnya TNI Polri ya.
Pada hari ini kita apel bersama ya.
Apel bersama yang akan kita laksanakan.
Mengawal kebijakannya Bapak Presiden.
Ya, yang didukung sama Panglima dan Bapak Kapolri ya.
Ini untuk new normal atau normal.
Baru untuk pemulihan ekonomi.
Kita bersama Satuan TNI Polri.
Ini kita akan melaksanakan pengamanan ya.
Ini untuk new normal.
Ini juga kita akan melaksanakan operasi ya, penegakan disiplin.
Penerapan tatanan normal baru di tengah pandemi disebut menjadi hal
Yang sulit dilakukan.
Bisa memang, tapi sulit dan harus ada prasyarat ketat.
Kota Tegal akan memulai tatanan normal barunya segera.
Sudah dimulai kemudian per hari ini.
Untuk membahasnya sudah bergabung malam ini.
Nanti akan bergabung Wali Kota Tegal Dedion Supriyono.
Tapi sebelumnya saya juga sudah bergabung.
Melalui Skype adalah ahli epidemiologi UI, Tri Yunis Miko.
Pak Miko, selamat malam.
Pak Miko, terima kasih atas waktu Anda kembali berbincang di CNN Indonesia.
Pak Miko, kita bicara soal normal baru.
Ini agak sulit sebenarnya bisa dimengerti di tengah pandemi yang masih terjadi.
Kemudian di tengah jumlah kasus positif yang masih terus bertambah.
Tapi however ini akan dilakukan.
Apakah syarat prasyarat ketat itu sudah dimiliki oleh
Katakanlah 102 daerah yang dikatakan BNPB sudah siap.
Melakukan normal baru ini?
Oke, jadi syaratnya WHO ada enam.
Kemudian juga Kemendagri sudah mengeluarkan syarat protokol new normal.
Syaratnya mengikuti WHO.
Kemudian enam juga.
Kemudian KSP mengeluarkan protokol new normal pada beberapa sektor.
Begitu Kemenkes sudah mengeluarkan new normal.
Jadi syarat pertama itu COVID-nya, kasus COVID-nya.
Baik itu tersebar atau sporadik.
Jadi harusnya apakah kasus di daerah itu tersebar.
Itu namanya sporadik.
Kemudian dia mengumpul di satu daerah.
Itu namanya kluster.
Dua-duanya ini jumlah kasusnya harus sudah terkontrol.
Artinya daerah dapat menekan seminimal mungkin.
Dan dia stabil.
Jadi 1 sampai 2 minggu dia dapat ditekan.
Oleh daerah itu begitu.
Jadi itu menunjukkan bahwa COVID-19 terkontrol.
Kemudian yang kedua adalah kemampuan kapasitas daerah untuk testing, deteksi.
Kemudian isolasi dan karantina begitu.
Jadi daerah harus mampu melakukan kalau ada kasus.
Kemudian diisolasi, mampu di testing kalau semuanya begitu.
Kemudian kalau bisa sebanyak-banyaknya testing.
Kemudian surveillance ini mampu mendeteksi kalau ada peningkatan.
Kalau ada peningkatan besar ya terpaksa new normalnya dicabut kembali.
Kemudian kasus diisolasi, kemudian PDP, ODP-nya di karantin begitu.
Itu syarat kedua.
Daerah harus punya kemampuan itu.
Yang syarat ketiga adalah.
Kasus import yang bukan berasal dari daerah itu dapat dideteksi.
Kemudian juga dapat diisolasi begitu.
Kemudian yang keempat adalah.
Apa namanya, kasus impor udah belum?
Keempat adalah.
Kemudian apa namanya? Kemudian.
Tempat kerja udah siap. Gitu.
Jadi tempat kerja sudah siap. Kemudian kelima.
Partisipasi masyarakat kemudian.
Nah, ini yang harusnya tadi keempat.
Jadi kalau ada letupan.
Gampang terdeteksi oleh daerah.
Kemudian ya bisa dibatalkan.
Kayak Korea, kemudian ada letupan di sekolah.
Sudah tertangkap kemudian dibatalkan.
Di Jepang juga begitu.
Jadi kemampuan daerah harus.
Mampu melakukan kriteria 1, kriteria 2.
KT 4 letupan.
Kemudian kriteria lima adalah.
Tempat kerja harus sudah siap dengan SOP new normal.
Keenam adalah partisipasi masyarakat.
Dan juga itu di WHO sama.
Di Kemendagri juga sama begitu.
Pak Miko, dari beberapa kriteria itu.
Sebenarnya yang paling sulit yang mana?
Kalau misalnya kita lihat katakanlah Kota Tegal.
Tadi saya sempat membacakan sebelumnya informasinya.
Sarana prasarananya sudah siap.
Ada beberapa titik untuk chambernya, alat-alat.
Kemudian petugas kesehatannya.
Rumah sakitnya juga sudah disiapkan.
Tapi banyak yang mengatakan soal edukasi dan sosialisasi.
Ini sebenarnya menjadi tantangan yang paling berat.
Apakah Anda sepakat soal itu juga?
Iya. Jadi memang kalau di
WHO emang ada kata fully supported.
Jadi masyarakat benar-benar mengerti begitu.
Kalau di Kemendagri dirubah begitu.
Jadi rubah katanya tidak sama dengan WHO.
Jadi ini yang menjadi saya bingung.
Jadi harusnya itu harus dengan pengertian yang baik.
Dari masyarakatnya, tapi di Kemendagri-nya dirubah.
Sehingga menjadi sulit begitu untuk dikatakan.
Kalau di Indonesia, begitu kan, karena ada SK Mendagri.
Maka partisipasi masyarakatnya seolah-olah dipaksakan.
Supaya mereka aman dari COVID.
Kalau di luar negeri mereka sudah sadar bahwa.
New normal ini harus mereka laksanakan.
Kemudian juga dia sadar kalau kemudian terjadi letusan.
Ditarik lagi begitu.
Jadi yakin benar kalau nggak.
Dapat surveillance mendeteksi letusan.
Letusannya itu atau outbreaknya.
Kemudian ya kasus akan bertambah banyak.
Mengubah paradigma ini.
Karena kalau misalnya orang-orang mendengar kata normal saja.
Tidak mempedulikan kata new di depannya.
Kalau misalnya hanya sesederhana melihat.
Oh, ini udah normal, ini udah biasa aja.
Itu kan kemudian bisa mereduksi makna.
Dan juga bisa justru membahayakan.
Pak Miko? Ya, jadi masyarakat itu gampang-gampang susah.
Saya baru bicara di Elshinta begitu.
Baru saja saya bicara.
Itu pendapatnya beragam.
Baru aja saya bicara.
Makanya kalau mau memberikan pengertian masyarakat yang benar.
Harusnya begitu, berulang-ulang.
Supaya masyarakat mengerti kenapa new normal.
Kemudian apa yang masalahnya dengan new normal.
Kemudian kenapa harus new normal begitu.
Dan mereka mengerti dan melaksanakannya.
Kalau kemudian ada letusan gitu.
Mereka bisa melaporkan bahkan begitu bukan ditangkap oleh pemerintah.
Kemudian syukur kalau ditangkap, kemudian ditangkap oleh pemerintah ya.
Masyarakat juga mengerti, nggak kemudian panik begitu.
Yang saya takutkan kalau masyarakat nggak ngerti,
Kemudian ada letusan di sekolah, panik gitu.
Bagaimanapun kan ada adagium bisa karena biasa.
Tapi bagaimanapun kalau misalnya kita lihat yang selama ini terjadi.
Ada PSBB artinya ada keterpaksaan.
Kemudian setelah PSBB dilonggarkan.
Apakah masih ada sense of tanggung jawab seperti PSBB yang kira-kira dimiliki?
Dan bagaimana pemerintah bisa memastikan itu masih terjadi?
Jadi protokolnya masih sama.
Jadi berkaca dari PSBB ya saja pelaksanaannya.
Yang hanya stay di rumah.
Jadi masih banyak orang berjalan begitu.
Naik motor, kemudian masih banyak orang yang tidak di rumah.
Dan itu dengan ketidakmengertian.
Artinya penyuluhannya kurang banyak.
Kalau disuruh banyak ya, atau penyuluhannya cukup banyak.
Masyarakat akan mengerti.
Jadi harusnya yang stay di rumah.
Kemudian yang jalan sepi.
Itu harusnya semua jalan sepi.
Begitu.
Karena memang kurang penyuluhan.
Kurang anjuran dari pemerintah.
Saya kasih contoh di negara Eropa saja.
Penyuluhannya sudah banyak sekali.
Di televisi begitu.
Dan diulang-ulang begitu.
Jadi harusnya kita penyuluhan besar-besaran di televisi.
Supaya masyarakat tahu apa itu new normal.
Dan bantulah pemerintah.
Bagi.
stasiun televisi.
Jangan bayari, jangan besar-besar begitu.
Untuk propaganda ini.
Kemudian bantu juga masyarakat.
Apa yang bisa kita pelajari sebenarnya dari Korea Selatan misalnya?
Yang sudah new normal.
Kemudian ada outbreak.
Kemudian menutup lagi.
Apa-apa yang bisa kita pelajari dari mereka?
Jadi kalau kita belajar dari

Yang tesnya udah banyak betul.
Kita baru 1/8.
Jadi bayangkan saja kita melakukan tes di populasinya.
Baru 1/8 dari Korea Selatan.
Korea Selatan kemudian mampu menangkap outbreak begitu di sekolah.
Jadi begitu nangkap outbreak.
Itu memang dari konsekuensi dari new normal.
Kalau publik.
Kemudian ditarik kembali di sekolah. Gitu.
Jadi harusnya kita bisa memulainya dengan risiko paling rendah.
Jadi apa sih yang berisiko paling rendah untuk menimbulkan aktivitas begitu yang dibuka gitu.
Jadi benar-benar dipelajari.
Kemudian benar-benar dikaji dengan baik begitu.
Baru dibuka bertahap.
Mulai dari yang risiko paling rendah.
Kemudian paling tinggi.
Menurut saya sekolah agak susah.
Jadi sekolah mungkin dibukanya ya entah yang ke minggu berapa begitu.
Jadi kalau menurut Anda, Pak Miko,
Urutannya dari resiko yang paling rendah apa dulu, Pak?
Sampai ke resiko yang paling tinggi yang tadi Anda sampaikan.
Jadi yang berisiko paling rendah adalah sebenarnya ASN.
Jadi aparatur sipil negara yang kemudian bisa patuh benar.
Kemudian ngerti benar.
Kemudian dan dia mampu melakukan pakai masker.
Kemudian jaga jarak.
Kemudian sering cuci tangan.
Jadi paling tidak ASN yang di kementerian ya.
Kecuali di kelurahan begitu.
Dan belum dibuka untuk pelayanan umum.
Jadi pelayanan umum jangan dibuka dulu.
Jadi walaupun ASN jalan.
Tapi pelayanan umum jangan dibuka dulu.
Jadi pelayanan umumnya pada yang ASN dilihat.
Mana yang berisiko, mana yang tidak berisiko.
Dan itu menurut saya harusnya setiap kementerian.
Membuat protokolnya masing-masing.
Pada yang layanan umumnya begitu.
Kan kebanyakan ada di kementerian ada layanan umum.
Kemudian dibuka pelan-pelan.
Oke, berikutnya apa, Pak?
Jadi setelah ASN, selanjutnya apa?
Ya, swasta begitu dibuka.
Mulai dari sektor yang paling tidak berisiko.
Kalau perlu seminggu satu sektor.
Ya ASN dibuka seminggu.
Kemudian selanjutnya seminggu.
Kemudian dievaluasi apakah kemudian berisiko atau tidak.
Kemudian satu lagi dibuka risiko atau tidak.
Satu lagi dibuka gitu.
Mas.
Semuanya dibuka begitu.
Jadi kalau berbarengan dibuka.
Kita kesulitan untuk memantau kemungkinan ada lonjakan atau outbreak.
Ada mindset juga ketika new normal berlaku.
Maka hal hal yang berkaitan dengan kesehatan.
Misalnya berkaitan dengan COVID-nya sendiri.
Misalnya tracing, pelacakan, pengetesan.
Itu akan longgar.
Bagaimana semestinya, Pak Miko?
Jadi kalau kita siap dengan new normal.
Itu punya kapasitas.
Jadi untuk melakukan surveillance atau deteksi.
Kemudian testing, karena surveillance juga memerlukan testing.
Dan kemudian kalau udah new normal.
Kadang-kadang kita harus melakukan survei di mall begitu untuk testing.
Kemudian kemampuan untuk mengisolasi di kasus gitu.
Baik itu isolasinya di rumah maupun isolasinya di rumah sakit begitu.
Nah, isolasi di rumah ini dengan 26.000 kasus begitu.
Daya tampung rumah sakit di Indonesia kayaknya nggak mampu menampung semuanya.
Kemudian ini dipastikan.
Jangan sampai dia menular kepada keluarganya.
Tetangganya atau temannya.
Dan harus sistemnya harus baik gitu kapasitasnya.
Belum lagi karantina terhadap.
PDP atau ODP-nya.
Begitu. Belum lagi ada kasus yang belum terdeteksi.
Apalagi Indonesia baru melaksanakan ketetapan.
Tapi sekarang sudah meningkat.
Jadi peningkatan fungsi testing ini.
Sekarang kan sudah mencapai 11.000 begitu.
Melebihi target dari.
10.000 kata Pak Yuri tadi.
Sebenarnya betul-betul harus diwaspadai?
Jadi yang pertama kita harus jamin.
Bahwa fungsi kasus COVID-nya udah benar-benar terkontrol begitu.
Kemudian PDP-nya bisa dikarantin.
Kemudian dijamin daerah mana yang ada kasusnya.
Dan kemampuan isolasinya baik.
Baik itu di rumah sakit maupun di rumah.
Kalau tidak dijamin oleh pemerintahnya.
Begitu, baik itu pemerintah daerah maupun provinsi.
Kabupaten dan kota.
Kalau terjadi letupan ya paling besar kalau tidak dijamin.
Kalau dijamin mungkin.
Terjadi letupan ya ada pasti akan.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih akan berbincang.
Sekarang sudah bersiap bergabung malam ini melalui Skype.
Adalah Wali Kota Tegal, Dedion Supriyono.
Ini berkaitan dengan tatanan normal baru.
Yang akan segera dilakukan di Kota Tegal.
Pak Denny, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Deddy, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Deddy, jadi Kota Tegal sudah new normal sejak kapan, Pak Deddy?
Per hari ini ya, Pak?
Kita sudah mulai di tanggal 30 Mei.
Oh, sudah kemarin.
Kemarin kita akan merencanakan selama 30 hari atau satu bulan ya.
Pak Deddy, kalau misalnya melihat data-data yang saya miliki, kemudian liputan teman yang di Kota Tegal.
Kalau misalnya dari sarana prasarana Kota Tegal sudah siap sepertinya.
Ada titik-titik chamber, disinfektan, tempat cuci tangan, ambulans disebar di beberapa titik.
Sudahkah simulasi dilakukan, Pak Deddy, soal ini?
Kita kemarin sudah mulai ya.
Mulai tanggal 30 Mei.
Itu kita persiapan 2 hari ya.
Hari untuk persiapan pra new normal atau normal baru untuk menuju ekonomi atau pemulihan.
Ekonomi.
Kita.
Sudah.
terus kita mulai
terus kita mulai
terus kita mulai
terus kita mulai
terus kita mulai
Untuk pusat di

Mall ya. Kebetulan Kota.

Tetangga yang berkunjung atau berbelanja.

Ini kita sudah mempersiapkan untuk tenaga ya. Satuan.
Satuan pengaman.
Itu masing-masing dari.
TNI Polri ditambah 6.
Perawat. Ini masing-masingnya.
Di dalam satu shift ini ada.
Satu dokter, dua perawat.
Kita sudah mempersiapkan.
Ya, thermogun, ada.
Tempat cuci tangan.
Dan juga ada tempat.
Jadi di mall yang ada di kota.
Tegal itu sudah ada.
Posko tempat pelayanan.
Ada tim medis.
Dokter dan dua.
Ya. Di samping itu kita juga sudah mempersiapkan.
Hal-hal yang tidak diinginkan.
Satu contoh ada pengunjung.
Yang pertama, ini kita harus
Segera dibawa ya.
Ke rumah sakit.
Walaupun di situ ada.
Dokter dan perawat.
Kepanikan pengunjung yang lain.
Ketika hal-hal yang tidak diinginkan.
Kita bawa ke rumah sakit.
Pak Deddy, dari.
Tadi sebelum dengan Anda saya berbicara.
Dengan ahli epidemiologi UI,
Dan kita sepakat.
Ini adalah salah satunya.
Memberikan sosialisasi soal.
Protokol kesehatan yang tetap harus.
Dilakukan. Bagaimana Kota Tegal
Memastikan bahwa semua warga.
Kota Tegal mungkin sudah.
Kesehatan yang harus diterapkan.
Tapi bagaimanapun Anda tadi mengatakan.
Banyak yang sering.
Plesiran ke Kota Tegal.
Berbelanja ke kota
Tegal, alun-alunnya juga ramai.
Di Kota Tegal itu gimana, Pak?
Baik, akan saya.
Sampaikan bahwa di.
Kota Tegal, yang jelas yang pertama.
Satuan pengaman ya.
Ini adalah operasi.
Mendukung protokol kesehatan.
Dan juga ini tim.
Tenaga medis kita siap di lapangan.
Kita semuanya sesuai.
Dengan protokol kesehatan.
Sesuai dengan anjuran Kemenkes ya.
Di pusat perbelanjaan di mal.
Ataupun di tempat-tempat ibadah.
Saya minta agar semuanya ini.
Terjadi hal-hal yang tidak diinginkan pun.
Bisa mengecek lewat.
Rekaman CCTV. Sehingga.
Rekaman itu nanti kita.
Kerjasama dengan Disdukcapil.
Sehingga dengan lewat wajah.
Saja kita bisa mengetahui.
Di mana pun alamatnya berada.
Hmm.
Pak Deddy, mungkin bisa disampaikan sekarang.
Apa saja yang.
Sudah disiapkan protokol kesehatan.
Seperti apa yang wajib dilakukan?
Seluruh masyarakat Kota Tegal atau
Siapa pun yang masuk ke Kota Tegal.
Menjelang new normal ini?
Bahwa Kota Tegal.
Sebetulnya warga masyarakatnya.
Sudah betul-betul sadar akan.
Kalau kita lihat ya kondisi.
Di lapangan kemarin kita sidak.
Bersama seluruh jajaran Forkopimda ya.
Khususnya TNI Polri.
Itu masih menemukan beberapa.
Orang ya yang masih ya.
Walaupun jumlahnya tidak banyak.
Ini masih ada yang tidak pakai masker.
Ketika kita ketahui.
Dari luar kota.
Menganggap bahwa Kota Tegal.
Dengan posisi ini.
Masyarakat dari luar kota.
Itu menganggap bahwa Kota Tegal.
Adalah daerah atau kota yang
Sudah aman sehingga.
Mereka kesadarannya kurang.
Sehingga masuk di Kota Tegal itu.
Dengan aturan Kota Tegal.
Apakah ini juga menjadi kekhawatiran Anda?
Dalam penerapan new normal.
Satu bulan mendatang ini, Pak?
Kita ini serius ya.
Kita beberapa titik ya.
Kita ada di.
Di swalayan, di mall.
Dan juga kita sudah mempersiapkan juga.
Di pantai ya.
Itu ada empat.
Ini kita sidak di masing-masing titik itu.
Kita sudah mempersiapkan.
Tadi saya melihat.
Kondisi masyarakat ya.
Ini mulai diberlakukan di objek wisata.
Di Kota Tegal itu tanggal 1.
Bahwa kita nanti tegas ya.
Akan memberikan sanksi sosial.
Ini dengan apa namanya?
Menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Atau menghafal Pancasila ya.
1 sampai 5.
Adapun kemarin kita sudah sidak.
Sendiri itu malah minta.
Untuk squat jump atau push up.
Padahal kita tidak minta.
Saya akan meminta.
Pak Miko dulu.
Pak Miko masih bersama kami?
Ke Pak Deddy ini, mumpung ada di sini.
Jadi apa saja mungkin.
Rambu-rambu, Pak Miko, sedikit saja silakan.
Ya, jadi saya berharap.
Untuk semua pemda.
New normal ini. Karena banyak.
Sistem yang harus diperbaiki.
Dulu. Jadi apakah
Kasusnya itu masih.
Ada atau tidak begitu.
Apakah itu clustering?
Atau sporadis itu harus.
Ditentukan dulu. Kemudian.
Kedua kapasitasnya dalam.
Kemudian surveillance-nya udah baik.
Kemudian testingnya udah baik.
Kemudian isolasi di rumahnya.
Udah baik. Kemudian.
PDP-nya di.
Karantina udah baik. Kemudian.
Apakah kemudian deteksi kasus
Bisa dideteksi dengan baik.
Kemudian outbreak ya.
Jadi kalau ada terjadi letupan.
Itu harus dengan baik.
Oleh karena itu,
Daerah harus benar-benar mempersiapkan.
Daerahnya dengan baik.
Belum lagi kalau kita bicara.
Persiapan sektor itu bukan.
Baik, masyarakat itu harus.
Benar-benar tahu pada setiap.
Sektornya, pada pertanian,
Pada perdagangan, pada
Semuanya itu ada hal-hal yang.
Spesifik yang harus dilakukan.
Desinfektan setiap tamu ganti.
Kemudian restoran juga setiap.
Harus dibersihkan dengan
Harus dengan detail.
Belum lagi partisipasi masyarakat itu.
Harus benar-benar ngerti.
Kalau terjadi letupan.
Tidak siap dengan letupan itu.
Atau outbreak itu.
Kita panjang sekali gitu.
1,5 tahun kita ke depan.
Dengan new normal.
Oke, baik, baik. Pak Miko, terima kasih banyak.
Terima kasih banyak, Pak Miko.
Terima kasih, selamat malam. Pak Deddy.
Jadi ini yang juga kemudian.
Banyak pihak termasuk oleh WHO.
Bahwa mereka yang sudah.
Memberlakukan new normal harus siap untuk.
Setiap saat mengevaluasi jika kemudian.
Ada kasus ditemukan. Apakah Tegal juga
Sudah siap untuk itu?
Jadi Kota Tegal.
Ini yang terpenting.
Posisi Kota Tegal adalah sekarang.
Sudah posisi aman ya.
Atau tempat-tempat yang
Disinyalir di situ berkerumunnya.
Banyak orang, kita situ.
Menjalani protokol kesehatan dengan.
Ketat betul-betul ini.
Sudah kita ada tim medis.
Ditangani TNI Polri.
Selalu operasi terus setiap hari.
Setiap waktu sampai.
Satu bulan ya. Kita.
Secara aturan kita.
Semuanya sudah lalu semua.
Malah yang dikhawatirkan.
Bahwa Kota Tegal.
Ini posisi sekarang adalah.
Posisi arus balik atau.
Orang berangkat ke Jakarta. Yang perlu
Saya waspadai adalah.
Tidak semuanya orang yang pergi.
Ke Jakarta itu selalu lewat.
Jalan tol ya.
Jadi ada yang lewat di jalur.
Kota Tegal sendiri apabila
Yang akan ke Jakarta.
Tidak merepotkan Provinsi DKI.
Sebuah masyarakat Kota Tegal yang
Merantau di Jakarta, ini balik ke Jakarta.
Mengantongi SKIM ya.
Surat keterangan izin masuk dan
Surat keterangan sehat. Sedangkan
Kita tahu bahwa di daerah yang lain.
Tidak semuanya rata.
Pemikirannya itu sama.
Bahwa Kota Tegal adalah posisi.
Di tengah-tengah antara.
Pintu masuk ya dari dekat dengan.
Jawa Barat, kita dilintasi Pantura.
Ada daerah lain yang
Melintasi di jalur Pantura.
Kota Tegal, nanti mampir.
Di Kota Tegal, makan siang atau
Makan sore atau makan malam.
Sehingga posisinya tidak sehat.
Nanti bisa menular di tempat rumah makan.
Atau tempat berhenti.
Itu yang selalu dikhawatirkan.
Oleh seluruh wilayah.
Yang sudah melakukan new normal.
Pak Deddy, tapi.
Semoga sukses, Bapak.
New normal yang akan.
Dilakukan yang sudah saat ini sudah.
Berjalan dan akan berlangsung selama
Satu bulan ke depan. Pak Deddy, terima kasih.
Atas waktu Anda sudah bergabung malam.